Informasi lainnya, Saudara, sejumlah rumah di Pulau Bawean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur rusak.
Akibat gempa bumi dengan magnitudo 6,5 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur.
Bangunan rumah warga runtuh sebagian akibat guncangan gempa.
Kerusakan parah juga terlihat di beberapa tempat di wilayah Bawean, Gresik.
Hingga kini belum ada laporan korban jiwa akibat gempa dengan magnitudo 6,5 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur.
Selain bangunan di luar rumah yang rusak, perabotan di dalam rumah juga pecah.
Gempa tektonik ini terjadi hampir pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berlokasi di laut pada jarak 114 km arah timur laut dari Tuban.
Pada kedalaman 12 km.